Sempat memulangkan semua atletnya ke daerah masing-masing karena pandemi COVID-19.
Tim atletik Indonesia telah kembali berlatih di Stadion Madya Senayan sejak Agustus lalu.
Beberapa penyesuaian program latihan harus dilakukan karena pandemi.
Namun Olimpiade Tokyo yang semakin dekat membuat intensitas latihan perlahan mulai ditingkatkan.
Hingga saat ini, sprinter Indonesia Lalu Muhammad Zohri menjadi satu-satunya atlet atletik Indonesia.
Yang sudah memastikan diri lolos ke Tokyo.
Sebelum pandemi kan sebenarnya kita tuh latihan 2 kali sehari.
Cuman kan gara-gara pandemi dan kadang lapangan dalam juga dipakai bola dan akhirnya latihan sehari itu sekali.
Dan memang sekarang ini digenjot sih.
Kalau udah minggu depan itu udah masuk program inti karena kejuaraan lebih dekat.
Tak hanya masalah fisik, kondisi mental dari para atlet juga menjadi perhatian dari tim pelatnas.
Itu memang sesuatu yang menekan mereka juga ya.
Dengan harus latihan tapi tidak ada lomba.
Nah, di kita juga udah selain saya ada tim psikolog juga yang membantu kami untuk meringankan beban mereka lah gitu.
Selain Zohri, Indonesia berharap dapat menambah jatah atlet yang lolos ke Tokyo.
Lewat penampilan Emilia Nova di 100 meter lari gawang putri,
Sapwaturrahman di lompat jauh putra,
Alvin Tehu Peyori di nomor 100 meter putri.
Dan Halomoan Simanjuntak di 400 meter lari gawang putra.
Rencananya, keempat atlet Indonesia itu akan mengikuti kejuaraan-kejuaraan yang menjadi kualifikasi Olimpiade Tokyo.
Mulai bulan Maret tahun depan.
Pelatih sudah menyiapkan juga strategi maupun program khususnya.
Maka dari itu semoga aja dari empat ini ada juga yang bisa lolos.
Rencananya cabang olahraga atletik akan mulai dipertandingkan di Olimpiade Tokyo pada akhir Juli hingga awal Agustus tahun 2020.
Erlangga Wisnuaji, Septiadi Pradana, Jakarta.